Antrian ratusan warga untuk mendapatkan BLT BBM terjadi di kantor Desa Johowinong,
Kecamatan Mojo Agung, Kabupaten Jombang, Jawa Timur pada Selasa.
Ibu-ibu yang mendominasi antrian ini dengan sabar menanti uang tunai yang dikucurkan pemerintah.
Melalui petugas kantor Pos Jombang.
Para ibu rumah tangga tersebut menerima BLT BBM Rp150.000 selama 2 bulan atau total Rp300.000.
Di tengah ratusan warga yang mendapatkan BLT BBM di Desa Johowinong,
Ternyata masih ada yang tidak menerima bantuan tersebut.
Nyono, warga desa Jowinong yang tinggal seorang diri di rumah bambu berlantai tanah,
Hanya bisa pasrah karena tak terdaftar sebagai penerima bantuan pemerintah.
Kalau dapat undangan ya saya datang ke sana, ke balai desa sana bersama-sama orang banyak gitu. Nah, sebelumnya pernah?
Bantuan, Pak. Dapat. Tapi kalau untuk bantuan BLT ini
BLT BBM ini nggak dapat?
Sementara itu di Kecamatan Mojo Agung, Jombang,
Hingga kini lebih dari 5.000 warga mendapat BLT BBM.
Pihak kecamatan setempat mengimbau warga yang berhak menerima bantuan.
Tetapi belum terdaftar agar melapor ke desa setempat.
Untuk diusulkan sebagai penerima bantuan pada bulan berikutnya.
Mekanisme seperti sama seperti BLT yang lainnya, tetap.
Pengajuan ke desa dilanjutkan ke dinas sosial.
Selanjutnya dikirim atau diverifikasi.
Setelah itu dikirim ke Kementerian Sosial.
Itu prosedurnya seperti itu.
Nyono yang bekerja sebagai buruh tani berharap.
Bisa mendapat BLT BBM dari pemerintah seperti warga lain di desanya.
Agung Wibowo, Jombang, Jawa Timur.